Sementara itu pihak orang tua mahasiswa mengeluh tidak bisa berkomunikasi dengan anaknya yang sedang menjalani observasi di Natuna.
Salah satunya ayah Aprilia Mahardini, Trisuto Kustiandono, yang saat ini hanya bisa memantau perkembangan putrinya yang menjalani observasi di Natuna dari pemberitaan di media televisi ataupun media online.
Padahal saat masih berada di Wuhan, Tiongkok, mereka bisa berkomunikasi setiap hari melalui chatting ataupun video call.
Warga Dusun Tanggul Wetan, Desa Tanggul Wonoayu, Sidoarjo itu mengaku komunikasi terakhir dengan Aprilia dilakukan pada saat akan berangkat ke tanah air melalui video call.
Aprilia Mahardini adalah mahasiswa UNESA Surabaya yang sedang menjalani studi di Wuhan bersama 11 teman lainnya.
Mereka direncanakan menjalani studi di Wuhan selama 2 semester.
Mulai dari proses evakuasi di kota Wuhan sampai jam 11 itu saya masih sempat untuk video call.
Tapi setelah itu saya putus kontak sampai sekarang.
Saya tanya-tanya, semuanya menjawab sama, tidak bisa untuk menghubungi anaknya yang ada di Natuna.
Sebetulnya sesuai dengan janji yang disampaikan oleh Bapak Menkes.
Beliau mengatakan bahwa akan diberikan fasilitas komunikasi dengan anak-anak yang ada di tempat observasi.
Tapi sampai sekarang kok belum ada realisasinya.
Dan melalui sambungan Skype kita telah terhubung dengan orang tua Dian Aprilia Mahardini.
Mahasiswa Central China Normal University yang kini sedang menjalani rangkaian observasi di Natuna.
Bapak Tri Suto Kustiandono.
Selamat siang Pak Tri.
Pak Tri, hingga siang ini apakah keluarga sudah berhasil mengontak Dian di lokasi observasi di Natuna, Pak?
Selamat siang Mbak ya.
Dan untuk mengetahui kabar keberadaan anak saya di sana bagaimana itu saya hanya mengandalkan siaran dari media.
Lalu Pak Tri, kabar terakhir atau komunikasi terakhir yang Bapak lakukan bersama putri Bapak
Seperti apa kondisinya dan apakah putri Bapak sempat menceritakan prosedur atau tahapan yang nantinya akan dilalui ketika proses observasi, Pak?
Waktu terakhir komunikasi, anak saya waktu itu berada di Bandara Wuhan.
Mau berangkat untuk diterbangkan ke Indonesia.
Itu sekitar jam.
11 saya sempat video call sama dia. Saya pesan untuk jaga kondisi.
Terus dia cerita kalau untuk mungkin komunikasi dengan pihak luar itu dibatasi.
Dia hanya bilang seperti itu.
Terus terakhir saya sempat kirim WA ke anak saya.
Nanti kalau ada proses take off dari Bandara Wuhan, tolong kabari ayah.
Akhirnya saya monitor sampai jam 4 subuh itu tidak ada respon sama sekali dari anak saya.
Bahkan sampai sekarang.
Lalu Pak Tri, apakah terkait hal ini pihak pemerintah yang menghubungi pihak keluarga sudah ada begitu, Pak?
Lalu harapannya apa, Pak Tri?
Harapan saya kepada pemerintah ya, tolonglah ya.
Kita itu sebagai orang tua paling enggak rasa khawatir itu pasti ada.
Untuk itu saya minta kepada pemerintah, kami ini bukan hanya saya, semua orang tua yang anaknya ada di observasi itu.
Butuh komunikasi dengan anak.
Walaupun itu mungkin dibatasi, mungkin satu hari satu kali.
Tapi paling tidak kita itu bisa mengetahui kondisi anak kita di sana.
Itu yang pertama.
Terus harapannya saya yang kedua, saya bukan membesar-besarkan suatu masalah.
Tapi paling tidak saya bisa berkaca dari maaf ini penolakan warga Natuna terhadap observasi di Natuna.
Nantinya kalau anak-anak kami ini dinyatakan tidak terpapar oleh virus corona.
Alangkah baiknya pemerintah menyertakan bukti otentik surat-surat keterangan sehat.
Apabila nanti mungkin kita sebagai langkah antisipasi.
Apabila nanti tempat dia kembali terjadi gejolak.
Kita bisa menunjukkan bukti bahwa anak kita sehat.
Lalu Pak Trisuto, apakah sejauh ini ada satu titik temu katakanlah atau titik penghubung?
Ataupun call center begitu dari pemerintah.
Atau mungkin yang menjembatani antara orang tua.
Ataupun keluarga dari para warga negara Indonesia yang dipulangkan begitu.
Untuk berkomunikasi, Pak, apakah ada sejauh ini?
Belum ada, belum ada, Mbak.
Bahkan semua orang tua itu setiap hari selalu bertanya-tanya.
Antar orang tua, ini gimana anak kita di sana.
Keadaannya sehat apa gimana, kondisi tanya-tanya.
Bahkan pihak humas pun juga tidak tahu kondisi mahasiswa yang diobservasi itu gimana. Ya.
Baik, terima kasih Pak Trisuto Kustiandono.
Yang merupakan orang tua mahasiswi Indonesia.
yang merupakan salah satu orang tua indonesia
salah satu warga negara indonesia yang dikarantinnya
Kita juga berharap agar pihak keluarga bisa segera menghubungi anggota keluarga.
Yang sedang menjalani observasi di Natuna, Pak.
Terima kasih sudah bergabung bersama kami di CNN Indonesia News Report.